Mulai dari pertama kami orasi tidak ada tanggapan.

Bulan gaji, jaminan hari tua, ekstra puding tetap berjalan, status yang jelas.
Karena satu sekali Bang, katanya mulai tahun 2018 nggak jelas.
Honor tidak, THR tidak, buruh tidak, budak tidak.
Jadi pembayaran gaji kami selama ini pembayaran barang dan jasa.
Sebelumnya berapa upah yang diberikan oleh pemerintah daerah kepada para petugas kebersihan ini, Pak?
Ekstra puding ini bang, kami tekan dulu 20.000.
Dan beberapa tahun akhir ini jadi 19.000.
Terus tuntutan para teman-teman ini bagaimana, Bang?
Jadi kami seluruh THL Kota Pematang Siantar yang bernaung di Dinas Lingkungan Hidup.
Untuk tadi itulah gaji satu bulan itu kalau boleh 3 juta.
Ini kan sudah dua kali kalau tidak salah melaksanakan.
Mulai dari pertama kami orasi tidak ada tanggapan.
Kalau untuk apa Bang, BPJS tercover nggak Bang?
BPJS Kesehatan tercover, tapi tidak begitu semua.
Tapi sistemnya main klaim.
Ada berapa jumlah tenaga kebersihan di sini, Pak?
Dan bila tidak dipenuhi, apa aksi lanjutan yang akan dilakukan oleh?
Kami akan bermalam di sini menunggu hingga wali kota berhadapan dengan kami.
Jadi kami di sini minta jaminan hari tua. Kenapa kami fokus juga jaminan hari tua?
Pengalaman dari kawan-kawan yang lalu yang sudah tua dilepaskan begitu aja.
dan kamu tidak berfungsi lagi ya sudah pikir tidak ada penghargaan sebutin beras pun tidak ada

Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.